Nenek asal Dusun Wanarata, Desa Kalitapen, Banyumas, Jawa Tengah ini harus berjuang keras.
Saat menghadapi krisis air akibat kekeringan sudah lama terjadi di wilayah tempat tinggalnya.
Berusia 70 tahun, nenek bernama Jainah ini semangatnya tak padam untuk mendapatkan air bersih.
Ia rela mengumpulkan rembesan air tanah di bekas bak penampungan di tengah kebun hingga berjam-jam.
Menggunakan gayung, air rembesan tanah dari mata air itu diambil.
Namun air yang didapat Jaena sedikit.
Ia hanya mendapatkan setengah ember saja.
Ia pun bergegas pulang dengan berjalan kaki sejauh 100 meter.
Air dari rembesan tanah yang agak keruh ini dimanfaatkan Nenek Jainah bersama suami.
Untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari seperti mandi hingga memasak.
Meski hanya dengan air rembesan, Jainah mengaku.
Mengaku senang, tiga lokasi sumber air bersih yang ada di tengah kebun yang biasa ia gunakan.
Sudah tidak bisa diandalkan karena telah lama mengering.
Nenek Jainah bersama warga setempat pun berharap ada akses air bersih yang dibangun pemerintah menuju wilayahnya.
Sehingga krisis air bersih tak lagi menjadi masalah saat kemarau melanda.
Kusworo, Banyumas, Jawa Tengah.